Jangan-jangan kacamata saya juga hilang.
Ngurusin kacamata, Ceng. Ya mereka yang ngurusin kacamata. Ya kan katanya mau ke kantor polisi. Iya kan.
Dicuri apa kamu gadein? Bohong, dipotong lidahnya kamu. Kamu juga ada-ada aja sih. Udah, Doi, udah, Doi, udah. Udah, Doi, udah. Iya, gimana kita mau ngomong sama Atem, Ceng?
Iya, saya tahu emang berat.

Ya udah, tapi jangan pukul Ujang.
Jangan pukul Ujang.
Kamu nggak tahu, Jang. Ngumpulin DP-nya setengah mampus dia 10 bulan.
500 ribu aja 10 bulan, Jang. Kamu hilangin gitu aja.
Motor masih baru banget udah dihilangin.
Takut atuh, Ceng.
Kalau saya di penjara gimana?
Biarin aja kamu di penjara.
Di sekolah Jennifer.
Di parkiran mana?
Di parkiran apa di sekolahan?
Ini kayaknya nggak jelas nih si Ujang nih, gadein ya Jang ya.
Emang bener, Tang.
Doi, ah cengeng banget sih, udah diem.
Kenapa kamu berhenti di sini?
Bentar, mau kasih tau sama si Entin.
Astagfirullahaladzim.
Kamu mah katanya mau ke kantor polisi.
Ya sebentar, kenapa sih, Doi? Ah.
Itu, Tin.
Jang, kamu jawab, Jang.
Hilang di mana, Jang?
Di jalan, Ce.
Kok di jalan tadi bilangnya di mana?
Di jalan apa di parkiran?
Aku di sekolah.
Iya, Ce, di parkiran.
Jangan-jangan kacamata saya juga hilang.
Kacamata kamu
Motor hilang kan.
Kacamata nggak hilang. Masya Allah, doi, gituan doang lagi ini juga kacamata ceng.
Aja diurusin.
Kamu kenapa jadi ngurusin kacamata, Ceng?
Ya mereka yang ngurusin kacamata.
Ya kan katanya mau ke kantor polisi.
Iya kan saya bilang sebentar doang, nggak sabaran banget sih.
Jang, temenin, Jang. Ntar.
Susah sama mereka mah, aduh.
Biar kamu bisa belajar hukum.
Kali aja kamu bisa jadi saksi di sana.
Saya mah gak tahu apa-apa.
Sebenarnya males urusan sama polisi.
Jahat sama temen temennya.
Akang mah gak pernah jahat.
Sama temen ya, Tang ya.
Tapi nggak solider.
Solider apa, Idan? Ini.
Ini mau dianterin.
Jangan pada genit, ingat istri pada kerja.
Uangnya nggak berkah, jadi motornya hilang, Ce.
Atuh, Doi.
Maaf atuh, Doi.
Cari motor lagi susah.
Gimana sih, mau dianterin apa enggak sih?
Ya ampun, cuma sebentar, Doi.
Sebentar ngobrol-ngobrol, ngerayu-ngerayu.
Sekarang mau dianterin nggak?
Ibu lusa udah berangkat.
Ada akang buang-buang waktu.
Buang-buang uang.
Kang, kalau dalam waktu 6 bulan Akang nggak bisa nafkahin Neng.
Itu teh otomatis udah jatuh talak.
Sebentar lagi kamu berangkat.
Cutinya kan cuma 2 minggu.
Kan baru seminggu.
Seminggunya udah dipakai umroh.
Tidak ada hubungan apa-apa sama Entin.
Awalnya juga begitu.
Ngobrol, curhat, merasa senasib.
Kalau Esi curhat sama lawan jenis?